Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Ketua DPP PAN Saleh Daulay merespon pernyataan Muhaimin Iskandar yang menyatakan bahwa dirinya hanya mau bergabung dengan Koalisi Indonesia Bersatu jika dicalonkan menjadi calon presiden.
Menurutnya lebih baik Caimin membentuk koalisi sendiri jika hanya berkelakar soal pencalonan presiden, apalagi Koalisi Indonesia Bersatu belum membahas soal nama yang akan diusung dalam pemilu 2024.
Saleh menilai pernyataan Muhaimin Iskandar menandakan bahwa Koalisi Indonesia Bersatu dianggap sebagai koalisi yang memiliki prospek cerah untuk pemilu serentak 2024 mendatang.
Namun menurutnya pernyataan Cak Imin soal ketertarikan PKB untuk gabung dalam koalisi Indonesia Bersatu yang telah diisi oleh PAN, Golkar, dan P3 adalah sekedar guyonan belaka.
Terlebih saat ia menyebut bahwa PKB hanya mau bergabung ke Koalisi Indonesia Bersatu jika dirinya dicalonkan sebagai capres pada pemilu 2024.
Meski sempat menyebut Cak Imin adalah salah satu nama yang berpotensi, namun jika ia tak serius ingin bergabung dan melakukan konsolidasi dengan partai dalam KIB, lebih baik PKB membentuk koalisi sendiri untuk mengusung namanya sebagai capres.
Dia serius mungkin untuk maju, tapi bercanda mau gabung. Itu dua hal yang berbeda. Dia mungkin berserius sekali malah justru untuk maju, tapi bercanda untuk mau gabung.
Kenapa? Karena kita yang belum membicarakan soal capres cawapres, tiba-tiba.
Saya mau masuk tapi saya jadi capres itu bercanda, ya kan? Bercanda itu maksudnya ngomong dulu lah di internal ini, gabung dulu, kemudian nanti kita akan merumuskan pikiran dan seterusnya.
Dan saya kira Cak Imin berpotensi, karena berpotensi itu maka saya katakan bikin koalisi lagi. Ya. Kan dia katakan sudah 10%. Kalau sudah 10% tinggal lagi 10% lagi.
Ya kan lebih mudah gitu. Silakan buat pasangan baru atau koalisi baru untuk itu.
Yang jelas sekarang koalisi Indonesia Bersatu ini bukan hanya
Memikirkan bagaimana capres cawapresnya saja, itu ingat. Tapi gagasan pemikiran yang harus dibawa bersama-sama dalam pemilu akan datang menjadi sesuatu yang sangat penting.